Seperti sudah menjadi kebiasaan, sejumlah pegawai negeri sipil pasti terlambat masuk kerja setelah libur panjang.
Seperti di lingkup pemerintahan Kabupaten Jombang, sejumlah PNS berlarian karena terlambat masuk saat apel pagi.
Tampak PNS yang terlambat di hari pertama kerja di tahun 2018 ini berlarian menuju lapangan Pemkab Jombang untuk mengikuti apel.
Tak sedikit dari mereka yang tergopoh-gopoh memasuki barisan.
Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko mengatakan akan mengecek langsung ke Badan Kepegawaian Daerah untuk melihat absensi para pegawainya.
Apabila terdapat PNS yang bolos kerja akan diberikan sanksi seperti pengurangan tunjangan.
Ya, kalau ada yang bolos ada sanksinya, termasuk TPP itu juga.
TPP hari ini kan sudah kita lakukan dan ada pengurangan nanti di TPP tentu.
Diharapkan dengan adanya pengurangan tunjangan penghasilan pegawai yang mulai diterapkan oleh Pemkab Jombang.
Ini akan menambah kedisiplinan dan kinerja PNS.